Tadi kok papa lihat.
Mama kayaknya benci banget sama Adriana.
Kayak bukan mama yang dulu.
Berubah 180 derajat.
Males ah gak mau ngebahas kayak gituan.
Emangnya kenapa sih, Ma?
Papa tuh merusak suasana aja.
Supaya tidak kena tilang gitu, ha?
Gitu-gitu tadi kenapa? Hah?
Motor Abah gampang lewatnya.
Ah, tetap aja kamu saya tilang.
Karena berdua-duaan sama si Neng.
Tadi kan saya juga udah mau pulang.
Karena kuncinya kan katanya Abah yang bawa.
Gimana dia bisa masuk?
Neng yang nyuruh Mondi di sini kok.
Lagian Abah dari mana sih malam-malam gini baru pulang?
Tidak, Neng, Abah habis nemenin temen Abah.
Abah bertiga, Neng.
Eh, tidak, Neng.
Orang beneran ini mah dua-duanya orang, Neng.
Lagian Neng mah heran sama Abah.
Kenapa sekarang tuh Abah sering banget keluar malam.
Gak betah di rumah.
Emang Abah teh mau jadi debt collector gitu, jadi centeng?
Neng, Abah mah swear ya mah.
Ya, Abah cuma nolongin teman.
Tidak dibayar, gratis, Neng. Abah mah.
Sudah lah, Neng, ceritanya besok aja ya.
Ini sudah malam, kamu harus bobo. Besok sekolah lagi.
Kamu juga besok sekolah, kamu udahlah.
Itulah. Bukain sama Abah.
nah sudah lah
Maafkan aku, Gusti.
Aku sudah berbohong terus sama Neng.
Semoga Neng cepat mengerti, cepat ridho hubungan saya sama Teh Rengganis.
Selamat malam, Mama.
Selamat istirahat ya.
Selamat istirahat juga buat Papa. Ma.
Semoga pernikahan kita tuh langgeng ya.
Sehat jiwa raga, jasmani, rohani, dunia akhirat.
Wisuda. Amin.
Terus ke pelaminan deh.
Eh, tunggu dulu.
Kepelaminannya tuh sama siapa dulu?
Ya sama Reva lah, Ma.
Aduh, Pa, gak cocok lah, Pa.
Itu baru cocok.
Kok Clara sih?
Mama kan baru kenal dia.
Mama belum tahu dia tuh bagaimana.
Keluarganya juga bagaimana.
Mama kan belum tahu.
Mama mah udah tahu.
Mama sih bukan tahu, tapi sok tahu.
Ih, ini mah beneran mama tahu.
Papa mah begitu.
Gak tau kan?
Kok kita jadi.
Kok kita jadi debat gini sih?
Papa soalnya yang mulai duluan.
Mamanya sih tadi mah oke-oke aja.
Harusnya tuh kita jangan
Merusak hari jadi pernikahan kita ini.
Kalau itu mah saya setuju.
Sekarang waktunya istirahat, Pa.
Tadi kok papa lihat.
Mama kayaknya benci banget sama Adriana.
Kayak bukan mama yang dulu.
Berubah 180 derajat.
Males ah gak mau ngebahas kayak gituan.
Emangnya kenapa sih, Ma?
Papa tuh merusak suasana aja.
Padahal tadi udah romantis tahu.
Itu aja kok marah.
Ya jelas marah.
Jadi sekarang kita baikan.
Besok perang lagi.
Gak apa-apa deh.
Tetap aku cinta padamu.

Jadi nggak boleh nanya-nanya lagi.
Langsung tidur ya.
Suka baru tahu.
Lagian Abah dari mana sih malam-malam gini baru pulang?
Habis pacaran.
Eh, pacaran, pacaran. Tidak, Neng, Abah habis nemenin temen Abah.
Eits, tidak. Abah bertiga, Neng. Swear ini mah.
Eh, tidak, Neng. Orang beneran ini mah dua-duanya orang, Neng.
Lagian Neng mah heran sama Abah, kenapa sekarang-sekarang tuh Abah sering banget keluar malam.
Nggak betah di rumah, nagihin utang orang lagi.
Emang Abah teh mau jadi debt collector gitu, jadi centeng?
Ya, Abah cuma nolongin teman.
Tidak dibayar, gratis, Neng. Abah mah.
Sudah lah, Neng, ceritanya besok aja ya.
Ini sudah malam, kamu harus bobo. Besok sekolah lagi.
Kamu juga besok sekolah, kemot. Udahlah, pulang ya.
Malem-malem ngelamun bukannya tidur.
Kalau abah tuh udah tua, Neng. Kalau jantungan gimana? Mau jadi anak yatim piatu?
Amit amit atuh Abah. Lagian Abah malam-malam malah ngelamun, gimana nggak kaget coba.
Neng, Abah tuh ngelamun wajar atuh penghantar tidur. Si Neng juga sok gitu kan.
Sok ngalamun kalau mau tidur dulu, ingat.
Udah lah, si Neng bobo aja sana ya. Mau Abah nyanyiin?
Ih, enggak, terima kasih.
Eh, Neng, sini abah nyanyiin.
Manis. Si Giung teh, aduh, besok ketemu lagi, besoknya ketemu lagi, ketemu deui, deui, deui, deui, deui, deui.
Mang Rey, Boy udah menyatakan siap untuk bertarung dengan Mang Rey.
Besar juga nyali.
Rencana pertarungan persahabatan nanti.
Dalam bentuk partai antara Dojo Macan Putih dan Dojo Black Cobra nanti.
Tristan akan bertarung dengan Haikal dan barusan Chandra datangin gue.
Gue gak bisa kalahin dia.
Sebaiknya kita cari orang yang akan kalahin dia.

Gue yang tanding sama Chandra.
Biar Chandra gue yang hadapi.
Oke, gue akan segera menyusun persiapan pertarungan nanti.
Bagus. Itu artinya.